Selamat siang, Anda menyaksikan CNN Indonesia Update bersama saya, Dekartika.
Sebuah ruko yang menjual emas dan ruko yang menjual barang-barang elektronik.
Di Cimindi, Kota Cimahi, Jawa Barat terbakar pada Senin dini hari.
Dalam peristiwa ini seorang pegawai tewas.
Korban tewas adalah pegawai toko yang saat kejadian sedang tertidur lelap.
Selain menewaskan seorang pekerja, kebakaran ini juga mengakibatkan
Sejumlah kendaraan roda 4 dan roda 2 yang terparkir di sekitar ruko.
Ikut ludes terbakar.
Pihak kepolisian Polsek Cimahi Selatan melakukan olah tempat kejadian perkara.
Untuk mengetahui penyebab pasti kebakaran.
Sementara belum dapat diketahui penyebab terjadinya kebakaran, masih dalam proses penyelidikan, kemudian masih kita melakukan olah TKP sambil menunggu tim dari Polres. Untuk korban jiwa satu orang ada.

Informasi mancanegara, Yunani berencana.

kerjaan karyawan toko mas sahabat dan sekarang jenazah kita bawa ke rumah sakit asam
Moria di Pulau Lesbos dan
Camp Fasi di Pulau Samos. Mereka akan
Organisasi International Imigrasi, maksud kami Migrasi atau IOM, telah menyewa 9 hotel di Yunani Utara dan akan segera dapat menampung 792 pengungsi.
Kementerian Migrasi Yunani juga telah menghabiskan 5 juta euro untuk meluncurkan rencana pemukiman kembali.